Nah, seperti yang tadi sudah disampaikan, ada 60 ribu tiket yang diperebutkan dengan harga mulai dari 600 ribu hingga 4.250.000 rupiah.
Tapi melihat harga yang sudah resmi diumumkan, apakah war ticket nanti akan sesulit saat war ticket konser Coldplay?
Nah, malam ini saya akan berbincang dengan Sekjen Presidium Nasional Supporter Sepak Bola Indonesia, Richard Ahmad Suprianto.
Halo, selamat malam Mas Richard, apa kabar?
Selamat malam, Mas Iqbal. Alhamdulillah kabar baik.
Baik ya, alhamdulillah.
Mas Richard, ini berbicara soal tadi yang sudah saya sampaikan.
Banyak pecinta sepak bola ini tentunya menantikan duel antara Indonesia versus Argentina 19 Juni nanti.
Bahkan Ketua PSSI Erick Thohir juga meminta agar supporter bisa ikut hadir untuk menonton.
Nah, tapi dengan melihat harga tiket yang telah diumumkan, bagaimana respon dari Mas Richard sendiri?
Pak Erick terkait kedatangan timnas Argentina melawan Indonesia tanggal 19 nanti.
Tentunya ini beragam ditanggapi oleh teman teman di berbagai wilayah atau daerah gitu.
Ditanggapinya beragam dan tentunya memang ada yang keberatan, ada yang kurang bersahabat, ada yang perlu direvisi dan sebagainya.
Tapi akan tetapi semua sudah clear dalam pengertian.
Teman-teman juga sudah menerima apa yang sudah jadi ketentuan PSSI.
Karena memang ini dilihat dari sudut pandang yang cukup ideal menurut kita.
Karena yang datang ke Indonesia adalah tim kelas 1 dunia atau juara dunia yang akan menghadapi timnas Indonesia yang baru saja dapat gelar juara di Kamboja kemarin.
Mas Richard, sebelumnya juga sempat beredar kabar bahwa.
Dari pihak Mas Richard sendiri ada permintaan kepada pihak PSSI maupun dari panitia agar tiket ini bisa lebih fleksibel lagi.
Apakah ketika disampaikan bahwa tiket ini bisa lebih fleksibel lagi, ada tanggapan dari pihak panitia ataupun pihak PSSI?
Ya, memang kita sempat bikin rilis lah dan menyampaikan langsung beberapa apa namanya perwakilan pengurus.
PSSI tentunya memang ditanggapi dengan elegan tentunya.
Yang pasti memang disampaikan bahwa yang kita hadirkan adalah timnas Argentina yang levelnya sudah satu dunia rankingnya, dan juga memang dihitung dari komersialnya.
Jadi tanggapannya seperti itu, tentunya kita langsung sosialisasi dengan teman-teman di berbagai tempat, berbagai daerah agar memang harga ini memang tidak bisa direvisi.
Karena sudah jadi ketentuan dan juga sudah.
Running jalan dan ini menjadi catatan aja.
Tapi yang pasti dari kita gitu, Mas Iqbal, teman-teman yang mewakili supporter mengirim surat ke Presidium Nasional Supporter Sepak Bola Indonesia.
Memesan tiket sudah kurang lebih kemarin saya cek hampir 25 ribu tiket yang sudah terpesan oleh teman-teman supporter.
Oke, berarti ini di luar dari 60.
Ribu itu atau sudah termasuk dari 60 ribu yang sebenarnya sudah akan disebar oleh pihak panitia?
Yang disiapkan oleh PSSI kan total yang akan dijual adalah 60 ribu. 60.
Ribu itu berarti kalau kita supporter ini melalui PNSSI aja 25 ribu per kemarin hari Kamis.
Di angka sampai 13.

Artinya setengahnya sudah terpesan oleh teman-teman supporter.
Oke, ini menarik berbicara soal tiket yang 25.000 ini.
Apakah memang yang tiket 25.000 ini akan disebar ke seluruh Indonesia?
Atau akan tertentu saja yang akan mendapatkan tiket ini?
Kalau mekanismenya saya kurang begitu paham.
Tapi yang pasti memang PSSI melalui apa namanya.
Beberapa pembayaran.
Lalu juga ada dari bank dan juga dari web dan juga tiket.com.
Tapi yang pasti yang masuk ke kita, teman-teman supporter yang murni ya.
Maksudnya murni dalam pengertian tuh mereka dukung klub juga dukung timnas itu.
Karena dia bikin suratnya secara resmi ke kita.
Itu memang totalnya kemarin sudah 25 ribu.
Artinya bisa tambah nanti di dalam proses perjalanan ini menuju tanggal 19.
Kalau katakan 60 ribu saja sudah setengahnya disita.
Berarti kan masih ada setengah yang akan dibuka di tanggal 6, 7 umum pastinya itu.
Kalau memang dibataskan, dibatasi begitu cuma 25.000 tiket yang dibagikan untuk khusus untuk para supporter.
Ya, mungkin saja akan bertambah walaupun itu belum harus dipastikan terlebih dahulu lagi.
Lalu jika memang ada kendala begitu.
Seperti halnya yang terjadi pada tiket konser untuk mendapatkan konser Coldplay begitu.
Sampai orang membeli tiket melalui calo dan lain sebagainya, bahkan ada yang ditipu.
Apa yang akan dilakukan oleh pihak dari Mas Richard sendiri untuk bisa mengatasi hal tersebut?
Ya, ini yang kemarin kita laporkan ke Pak Erick, yang 25 ribunya sudah kita laporkan.
Artinya angka itu sudah validasi, sudah valid.
Sehingga memang tambahan-tambahan ini yang memang belum kita laporkan.
Yang kedua, memang untuk mengatasi kalau nantinya ternyata beberapa teman-teman tidak bisa menyaksikan langsung.
Memang kita akan bekerja sama dengan pihak pihak swasta dan juga BUMN, katakan begitu.
Agar memang kita nonton bareng di berbagai titik di kafe dan di kota-kota besar sebenarnya.
Kota Besar Indonesia itu akan kita lakukan nonton bareng.
Karena supaya memang menampung teman-teman yang tidak.

Berarti akan ada alternatif untuk nonton bareng.
Tapi memang kalau kita melihat lagi ke belakang.
Beberapa kali sempat ada kejadian di laga nasional terkait dengan oknum supporter yang tidak kebagian tiket.
Yang akhirnya memaksa masuk bahkan sampai terjadi kericuan.
Apakah ini bisa dipastikan bahwa hal ini tidak akan terjadi?
Seperti apa koordinasinya?
Ya, kalau pernah kejadian itu kan memang di luar kendali.
apa namanya PNSS ya atau kendali saya. Tapi.
Yang besok tanggal 19 Juni timnas lawan Argentina ini.
Saya pastikan berkoordinasi dengan baik.
Karena memang untuk pemesanan tiketnya aja mereka membuat surat resmi permohonan permintaan gitu.
Jadi memang sudah kita susun kerangkanya dalam proses-prosesnya.
Dan juga jalur koordinasi.
Mudah-mudahan hal hal yang kemarin kejadian tidak terulang lagi di event yang FIFA Matchday di tanggal 19 Juni akan datang.
Baik, tentunya sama-sama kita harapkan agar hal-hal yang tidak diinginkan itu bisa tidak terjadi begitu ya.
Tapi bagaimana PNSSI menganalisa dan juga melihat laga ini?
Apakah Indonesia ini bisa memberikan kejutan melawan Argentina?
Kalau menurut dari Mas Richard?
Bagaimana, apakah nanti Indonesia melawan Argentina, Indonesia ini bisa memberikan kejutan begitu?
Di tanggal 19 Juni nanti?
Kita berharapnya gini, pertandingan itu memang antara timnas Indonesia juara SEA yang di Kamboja lawan juara Piala Dunia, karena ada Piala Dunia.
Yang kita harapkan adalah bahwa pemain kita itu Indonesia belajar mentalitasnya dengan pertandingan lawan timnas Argentina.
Agar mentalnya bisa tumbuh, bisa terbangun, dan bisa belajar banyak dari permainan.
Messi dan kawan-kawan nanti.
Jadi kita sih berharap tidak terkait soal berapa golnya ya.
Mudah-mudahan belajar terkait soal mentalitasnya dulu aja.
Artinya soal menang kalah itu bisa katakan bisa biasa lah gitu.
Tapi yang pasti momentum ini harus dimanfaatkan oleh pemain-pemain kita, pemain anak muda kita maupun senior.
Agar bisa memetik pelajaran penting dari sepak bola yaitu Argentina.
Oke, sekali lagi jangan lihat golnya, tetapi melihat bagaimana mendapatkan pelajaran penting dari ini semua ya.
Itu tadi Sekjen Presidium Nasional Supporter Sepak Bola Indonesia, Mas Richard Ahmad Suprianto sudah berbincang dengan kami di malam hari ini.
Salam sehat selalu, Mas.
Salam sehat selalu, Mas.
Iqbal.
Itu tadi Trending Corner minggu ini. Kita kembali ke rekan saya Tiffany.